Badan SAR Nasional mengerahkan helikopter untuk membantu proses pencarian KM Sinar Bangun 5 di Danau Toba.
Helikopter ini nantinya akan menyisir proses pencarian dari udara.
Helikopter jenis Dauphin milik Badan SAR Nasional tiba di Pelabuhan Tigaras Sabtu sore.
Helikopter dikerahkan untuk mempercepat proses penyisiran dan mengenali tanda-tanda keberadaan bangkai kapal dan penumpang yang belum ditemukan. Untuk.
Helikopter tidak dikerahkan untuk mengangkut jenis temuan apa pun dalam proses pencarian.
Heli nantinya akan terus berkoordinasi dengan posko untuk menginformasikan berbagai temuan agar kapal pencari bisa langsung menuju koordinat yang dituju.
Langsung melaksanakan operasi SAR, yaitu untuk mengetahui tanda-tanda di permukaan.
Karena kami bisa mengenali kendaraan permukaan dengan keunggulan alutsista udara.
Kita memiliki daya jangkau yang lebih.
Kemudian kecepatannya juga bisa membackup teman-teman yang di.
Bawah dengan kapal.
Tadi kami melaksanakan bagian yang diserahkan SMC kepada kami.
Jadi sudah ada posisi bagian-bagiannya.
Mulai mengcover dari bagian selatan sampai dengan utara.
Kami cover semua dan sedikit dilebarkan untuk mengcover kemungkinan sudah keluar dari area itu.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pencarian korban tenggelamnya KM Sinar Bangun 5,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Agus Supratman.
Di Simalungun, Sumatera Utara.
Selamat pagi, Agus.
Bagaimana hasil pencarian sejauh ini?
Kita tahu ada sejumlah alat yang sudah dikerahkan oleh pemerintah Indonesia.
Ya, Dea dan Iqbal, di hari ketujuh ini alat multi.
Sonar sudah akan dioperasikan.
Alat yang milik Basarnas ini mampu mendeteksi objek hingga 2000 meter di bawah permukaan air.
Setelah sebelumnya alat yang dipinjam dari TNI Angkatan Laut dengan jarak jangkau 600 meter tidak berhasil menemukan objek.
Karena ternyata kedalaman air lebih dari 600 meter.
Peralatan yang sudah dipasang kemarin diharapkan dapat melakukan pencarian objek hingga kedalaman 2000 meter.
Namun demikian upaya di bawah air ini baru akan dimulai hari ini di hari ke-7.
Kita akan lihat hasilnya nanti.
Kendala di atas permukaan air yaitu luasnya wilayah kawasan Danau Toba.
Kemarin di hari ke-6, wilayah jangkauan luasan pencarian sudah 30 km.
Hari ini akan ditingkatkan menjadi lebih dari 30 km ke arah timur laut maupun ke arah selatan.
Bahkan pencarian sudah ditingkatkan tidak hanya dengan 18 perahu karet dan beberapa kapal yang ada di menyisir dari permukaan.
Namun dari bibir pantai,
tidak ada yang bisa ditingkatkan
Juga telah dikerahkan dengan pergerakan ke arah timur laut, tetap ke arah timur laut dan ke arah selatan.
Hari ini juga hari kedua pencarian dengan helikopter.
Helikopter Basarnas, Dolphin yang sudah tiba kemarin akan lebih intensif melakukan pencarian.
Jika kemarin helikopter datang pada siang hingga sore hari, hari ini sejak pagi helikopter Dolphin akan dikerahkan untuk menyisir wilayah-wilayah.
Yang dianggap selama ini tidak terjangkau.
Lewat pencarian dari permukaan air maupun lewat penyelaman.
Demikian Dea dan Iqbal.
Agus, lalu sejauh ini hingga pagi ini ada berapa total jumlah yang dikatakan hilang dan juga meninggal dunia?
Ya Iqbal, data pos SAR mencatat ada 183 korban yang dilaporkan oleh anggota keluarganya hilang dalam tragedi tenggelamnya kapal Sinar Bangun 5 ini.
Namun kemudian pada hari pertama 18 dari penumpang selamat dievakuasi dengan baik.
Kemudian hingga hari ini 3 jenazah meninggal dunia sudah ditemukan dan sudah diidentifikasi.
Sehingga proses pencarian tinggal mengejar 183 korban yang masih hilang.
Nah, kemudian tim juga akan bekerja keras melakukan upaya-upaya.
Tetap menerima informasi dari masyarakat jika ternyata masih ada anggota keluarga mereka yang diduga ikut menjadi penumpang dalam musibah ini.
Baik, terima kasih.
Agus Supratman yang sudah melaporkan langsung dari Simalungun, Sumatera Utara.